Kementerian Kesehatan memastikan gerai-gerai makanan di venue Asian Para Games 2018 di kawasan Gelora Bung Karno telah memenuhi standar higienitas.
Hari pertama gelaran olahraga untuk atlet disabilitas Asian Para Games Sabtu pagi.
Kementerian Kesehatan melabeli 80 gerai makanan di Gelora Bung Karno dengan stiker.
Gerai kuliner usaha mikro, kecil, dan menengah ini sudah dibina sebelumnya terkait standar kesehatan dan kebersihan makanan.
Hal ini penting dilakukan untuk memastikan panganan kuliner di area Asian Para Games aman dikonsumsi. Mereka harus tahu pada food handler penjamah makanan itu mana yang harus dilakukan.
Dan mana yang tidak harus dilakukan, standar bersih pertama, dia harus menjaga kebersihan, harus penyajian harus pakai tertutup, tangan tidak boleh kotor, tidak boleh merokok, harus sanitasi yang bagus. Posisinya itu sudah diberikan penyuluhan oleh teman-teman DKI, dan DKI setelah mereka tahu diberikan pembinaan.
Makanya stiker di situ adalah tulisan stiker terbina sehingga mereka paham bagaimana menyajikan dan setelah itu baru kita diberikan stiker oleh teman-teman DKI.